Untungnya saya masih bisa ketemu sama orang baik di Jakarta.
Kayak Pak Gavin sama Pak Satpam.
Saya benar-benar nggak mau, Pak, ketemu dia lagi.
Pak Satpam, tolong carikan Murti kos-kosan yang dekat kantor ya.
Biar kita bisa pantau dia.
Kakak mau bantuin Bagus juga ya?
Nyari ibu sama kakaknya Bagus.
Udah sini duitnya.
Kak, jangan, Kak, itu kan punya Bagus.
Eh, ini duit sekarang udah punya saya.
Bagus kan cuma nyari kakak Bagus.
Udah sana pergi, pergi, pergi.
Yaudah deh, bagus nyari kakak bagus aja yang tempat lain.
Udah sana. Pergi.

Berikan tempat yang terbaik baginya, ya Allah.
Kakak bukan kakak yang baik.
Kakak nggak bisa jagain kamu.
Kak, banyak banget bintangnya.
Bu, aku mau diambilin bintang.
Yuk kita ambil semuanya.
Udah dapet semua.
Jangan lupa masukin ke hati masing-masing.
Kakak harus gimana, Loli?
Udah kayak iklan obat aja, Sel.
Udah, Sel, jangan nangis.
Jakarta itu keras.
Kita itu butuh makanan, butuh duit.
Aku nengokin Loli adik aku.
Boleh ya Tante, sebentar aja.
Bilang aja sama tante.
Tante gak ngelarang kok.
Makasih ya Tante, makasih.
Yaudah sekarang Popi turun dulu.
Tapi cari partner.
dia yang mau selection
aku tau ini udah pertama malam
aku suka erin lu mau beruruzu
ini bisa beneran
Papa.
secara bersas media kan
kak selly lagi sama siapa
aku gak kenal

Tapi kok Kak Sally selama ini nggak cari aku?
Apa aku udah dilupain sama Kak Sally?
Ayolah Sel, kerja.
Mentang-mentang adik kamu diadopsi, gak mau kerja kamu ya?
Habis dapat duit kali.
Habis ngejual adiknya.
Jadi Kak Sally bener udah nggak peduli sama Poppy.
Enggak. Itu.
Fitnah.
Aku nggak.
aku mau ke rumah

Udah, jangan bohong deh.
Kamu dapat bagian dari Mami Yulia kan?
Kak Celia udah gak cari-cari aku lagi.
Kak Selly udah lupa sama aku.
Kak Selly udah jual aku kan?
Ya kan Kak, itu benar.
Poppy, ini beneran kamu.
Tidak bisa bikin Pak Kevin jatuh cinta.
Itu cuma trik-triknya dia aja kali.
Mana ada UG baru langsung bisa deketin bos.
Pilih.
Nah, bener tuh.
Kecuali Pak Gavinnya lagi nggak sadar.
Namanya cinta itu buta.
Kayak lu pada gak pernah ngerasain jatuh cinta aja sih.
Di rumah aja urusan sama si kapten belum beres.
Kenapa di kantor ada gosip lain?
Jadi anak buahnya Jaka yang ngelakuin semua ini?
Dia ngebakar rumah kamu dan ibu kamu jadi korban.
Saya juga yang bodoh, Pak.
Saya percaya aja sama omongan orang kayak Jaka.
Sampai saya harus nurutin permintaannya ke Jakarta.
Tahu-tahu saya lihat rumah saya udah hangus terbakar.
Ibu saya meninggal.
Anak-anak saya nggak tahu hilang entah ke mana, Pak.
Benar-benar keterlaluan dia.
Saya nggak mau ketangkep sama Jaka lagi, Pak.
Untungnya saya masih bisa ketemu sama orang baik di Jakarta.
Kayak Pak Gavin sama Pak Satpam.
Saya benar-benar nggak mau, Pak, ketemu dia lagi.
Tolong carikan Murti kos-kosan yang dekat kantor ya.
Biar kita bisa pantau dia.
Saya lihat sih dari orangnya.
Dia itu nekat.
Dia bisa ngelakuin apa aja yang dia mau.
Ini ibunya Pak Gavin.
Kok itu?
Enggak, Sofi nggak mau. Kak Sofi udah nggak peduli lagi.
Kak Sally sayang sama kamu, Poppy.
kamu sama ini dulu
Dulu.
Sofi, tunggu.

Tante, kita pergi dari sini aja.
Iya.
Poppy kenapa ya?
Apa ada yang ganggu dia barusan?
Kejar tuh bocah.
Kamu harus kerja.
Pokoknya aku mau kejar adik aku.
Ini salah bapak juga gara-gara kalian.
Sekarang aku mau jadi Poppy.
Kamu harus kerja.
Kamu harus kerja, Sel.
Gak aku dari Poppy.
Kakak nggak mungkin menukar kamu dengan apa pun.